Berikut adalah update perolehan medali dalam Olimpiade 2016 Rio de Janeiro hingga pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Amerika Serikat masih memimpin perolehan medali dengan raihan 20 emas, diikuti oleh Tiongkok yang meraih 13 emas.
Inggris menggeser Jepang di posisi ketiga dengan 7 emas, unggul 2 perak dari Jepang yang berada di posisi keempat yang juga mengoleksi 7 emas.
Kemudian ada Korea Selatan di posisi kelima dengan koleksi 6 emas.
Sementara itu posisi ke-6 diisi oleh Jerman dengan 6 emas.
Ke posisi ke-7, ke-8, ke-9, dan ke-10 ada Rusia, Prancis, Australia, dan Hungaria dengan 5 medali emas.
Sedangkan posisi Indonesia terus turun ke peringkat 43, masih dengan raihan dua medali perak dari lifter Eko Yuli Irawan dan Sri Wahyuni.